Geram dengan keberadaan warung remang-remang, ratusan warga di Lamongan Rabu siang.
Membongkar paksa belasan warung yang dijadikan tempat prostitusi terselubung.
Dalam pembongkaran ini warga sempat bersitegang dengan pemilik warung.
Bahkan petugas terpaksa mengamankan seorang pemilik warung yang terus melakukan perlawanan.
Ratusan warga sekitar Dusun Petihin, Desa Takerharjo, Kecamatan Solokuro, Lamongan, Rabu siang,
Beramai-ramai mendatangi belasan warung prostitusi terselubung di desa setempat.
Setelah puluhan tahun beroperasi, 13 warung tempat mesum berkedok warung kopi tersebut.
Akhirnya dibongkar paksa oleh ratusan warga dan tokoh agama beserta aparat Satpol PP.
Bahkan ratusan warga yang tak sabar langsung membongkar paksa belasan warung prostitusi.
Yang selama puluhan tahun berada di permukiman warga tersebut.
Pembongkaran ini merupakan bentuk protes warga.
Yang menginginkan keberadaan wilayah Petion bebas dari praktek prostitusi dan peredaran minuman keras.
Untuk menghindari terjadinya bentrokan dalam pembongkaran ini,
Seorang pemilik terpaksa diamankan petugas karena terus melawan.
Bahkan bikin malu semua warga Madiun ketika keluar dari.
Berapa lama ya?
Dibongkar karena masyarakat sudah jenuh.
Akhirnya masyarakat ini sudah klimaks, semua sepakat, semua setuju.
Bahwa warung-warung yang disinyalir menyediakan PSK bongkar total.
Pemerintah Kabupaten Lamongan berencana akan terus membasmi keberadaan warung.
Yang menyediakan wanita penghibur dan minuman keras hingga Lamongan bebas dari prostitusi.
Miftahul Arif, Lamongan.